Warga dan pengunjung wisata pemandian alam Silowo di Desa Mandirejo,
Kecamatan Merakurak, Kabupaten Tuban, Selasa siang.
Dikejutkan dengan tewasnya dua bocah.
Mayat kedua pengunjung wisata ini ditemukan tenggelam.
Di dasar kolam pemandian sedalam kurang lebih 2,5 meter.
Korban diketahui bernama Bagus Cahyono Vanugroho.
Dan Jafar Algofari Fahmi, 14 tahun.
Keduanya merupakan warga Desa Tambakboyo dan Desa Kenanti.
Kecamatan Tambakboyo, Kabupaten Tuban.
Sebelum ditemukan tewas, kedua korban sempat berenang bersama.
Namun keduanya tiba-tiba menghilang.
Hingga akhirnya kedua jenazah korban ditemukan pengunjung lain.
Berada di dasar kolam.
Kasus ini selanjutnya dilaporkan kepada pemerintah desa.
Dan diteruskan ke polisi.
Berdasarkan keterangan polisi, wisata pemandian Silowo.
Sebenarnya sudah tidak beroperasi.
Dan bahkan ditutup sejak 8 bulan lalu.
Namun kedua korban nekat masuk lokasi dengan cara menerobos.
Lalu berenang bersama-sama.
Diduga keduanya tidak mahir berenang sehingga tenggelam.
Jadi memang di sini nggak ada yang jaga karena sudah ditutup, pagar ini pun ditutup.
Cuman mereka tanpa.
Ibaratnya tanpa izin mereka mandi di pemandian Silowo ini.
Selanjutnya kedua jenazah korban dievakuasi.
Ke kamar jenazah Rumah Sakit Umum Dr. Kusma Tuban.
Dion Fajar Arianto, Tuban, Jawa Timur.